Oke, berangkat dari kasus yang dialami Wanda Hamidah, kemudian banyak bermunculan ya keluhan-keluhan validasi klaim dari pihak asuransi, dari pihak nasabah maksud kami, terutama jika jumlah dana yang dikeluarkan cukup besar nih.
Lantas bagaimana konsumen harus teliti dalam memilih asuransi? Bergabung bersama kami ada Irfan Raharjo, pengamat asuransi. Pak Irfan, selamat malam.
Selamat malam pemirsa sekalian, selamat malam Mbak Puspa, salam.
Oke, Pak Irfan, kita berbicara soal asuransi kesehatan ya. Ini menanggapi keluhan-keluhan para pemegang polis asuransi di lini masa soal kesulitan klaim asuransi.
Merasa benefitnya tidak sesuai dengan premi atau apa yang mereka bayarkan dan sebagainya. Pak Irfan melihat ini seperti apa?
Ya, kasus yang menimpa Wanda Hamidah itu saya kira merupakan puncak gunung es.
Tentang bagaimana asuransi selama ini.
Ini melayani nasabah melalui saluran si agen pemasaran maupun bancassurance.
Sehingga yang terjadi adalah kurangnya komunikasi antara perusahaan asuransi dengan nasabah.
Terbukti bahwa kali mengajukan keluhan namun tidak mendapat tanggapan, kemudian menuangkannya melalui.
Ini yang kemudian timbul ketidakharmonisan.
Kedua belah pihak.
Namun yang harus disadari oleh nasabah dari semula harus mempelajari polisi dengan teliti.
Dan ada masa tenggang dari perusahaan asuransi selama 14 hari sebelum nasabah menerima dari tanggungan itu.
Jadi ada masa tenggang untuk bisa mempelajari itu.
Tapi mengenai kasus Wanda Hamidah ini menunjukkan bahwa yang bersangkutan sudah menjadi nasabah cukup lama.
Tentunya harus ada prioritas.
Ada perlakuan yang khusus dari perusahaan asuransi terhadap.
Nasabah karena sudah sekian lama 12 tahun tidak pernah mengajukan klaim dan selalu tepat membayar premi.
Tentu harus ada perlakuan yang lebih khusus.
Pak Irfan tadi menyentil soal komunikasi.
Ketika ditawarkan produk asuransi kadang terlalu banyak informasi yang diberikan oleh agen.
Sehingga konsumen mungkin agak kesulitan untuk memahami perjanjian asuransinya.
Bagaimana seharusnya komunikasi antara agen dan juga nasabah?
Agar keduanya bisa saling paham nih.
Antara kebutuhan, kemudian manfaat, termasuk juga resikonya.
Ya, karena yang kita bicarakan adalah soal asuransi kesehatan.
Asuransi kesehatan itu ada dua jenis.
Yaitu di mana nasabah datang ke rumah sakit kemudian menandatangani saja demikian.
Kemudian tidak perlu membayar lebih dulu.
Yang disebut kapitasi.
Yang kedua adalah dengan sistem reimbursement.
Anggota membayar lebih dulu, baru kemudian menagihkannya kepada perusahaan asuransi.
Nah, dalam soal ini agen seharusnya menjelaskan tentang dua sisi.
Sekaligus juga menjelaskan tentang batas-batas setiap kali mengalami gangguan kesehatan.
Dan juga batas tahunan.
Karena di dalam asuransi kesehatan itu ada dua jenis limit.
Limit pertama dan limit.
Sakit, setiap kali mengalami.
Gangguan kesehatan dan limit perjalanan.
Itu yang perlu dijelaskan secara detail oleh agen kepada nasabah.
Banyak yang kalau saya lihat di lini masa begitu.
Banyak yang merasa ini kan produk asuransi jangka panjang.
Kemudian terlalu berat ke depannya untuk membayar premi ini.
Berapa sebetulnya anggaran ideal Pak Irfan untuk membayar premi ketika konsumen memutuskan menggunakan asuransi? Dari
Dari pengeluarannya, dari pendapatannya.
Lebihnya adalah untuk biaya rutin lainnya.
Kembali tergantung juga kebutuhan dari nasabah itu.
Kalau dia membutuhkan produk proteksi.
Seperti halnya kesehatan, kematian, kecelakaan itu tentu berbeda.
Halnya kalau dia ingin menginvestasikan atau membutuhkan produk investasinya untuk kebutuhan hari tua.
Kebutuhan untuk mensekolahkan anak dan sebagainya.
Bedakan kebutuhan proteksi.
Dengan kebutuhan investasi begitu.
Pak Irfan, yang perlu digarisbawahi asuransi ini adalah produk pertanggungan ya, bukan produk tabungan.
Itu yang sering kali kurang dijelaskan.
Atau bahkan agen itu sering mengidentikan atau menyamakan tabungan dengan asuransi.
Asuransi itu sama sekali bukan tabungan dan tabungan juga bukan asuransi.
Karena tabungan itu.
Setiap saat diambil.
Yang ada di.
Itu yang disebut current account begitu.
Tapi kalau asuransi tidak bisa diambil, dia bahkan hanya.
Itu kalau orang mengalami musibah seperti kecelakaan.
Kan begitu.
Asuransi bukan investasi.
Asuransi itu sepenuhnya adalah produk resiko.
Kalau itu kemudian ada produk yang dikaitkan dengan investasi.
Itu yang kemudian.
Karena nasabah pada umumnya.
Beranggapan bahwa investasi itu akan terus menerus meningkat.
Padahal ada kemungkinan.
itu juga bisa menurun.
Itu yang kurang dijelaskan oleh nasabah.
Kalau ini adalah produk pertanggungan, kemudian.
Apakah bisa ini secara bisnis.
Apakah asuransi bisa digunakan untuk mencari keuntungan oleh kedua belah pihak?
Prinsipnya asuransi itu tidak boleh mengambil keuntungan ya.
Kalau itu merupakan produk yang bersifat proteksi.
Ada kelainan nasabah.
Menganggap bahwa asuransi itu juga bisa dijadikan sarana investasi ya.
Yang oleh kebanyakan kita sebagai unit link.
Atau produk yang dikaitkan dengan investasi.
Nah, di sini timbul masalah karena produk asuransi.
Kaitkan dengan investasi.
Itu tidak selalu bergerak.
Dengan proyeksi positif atau ya ada kalanya dia menurun.
Ini yang kurang disadari oleh masyarakat.
Terutama karena pada umumnya literasi keuangan kita rendah.
Terutama juga literasi terhadap produk asuransi.
Jadi terhadap masyarakat yang membutuhkan rasa aman.
Ketenangan yang wujudnya adalah tabungan.
Tidak tepat untuk membeli produk yang dikaitkan dengan energi.
Produk yang dengan manifestasi itu lebih tepat.
Oke, prinsipnya tidak.
Masyarakat yang sudah lebih paham begitu.
Investasi. Oke.
Kalau proteksi prinsipnya tidak boleh mengambil keuntungan.
Tapi kalau kita lihat di lini masa.
Ternyata banyak sekali karena kasus WH ini begitu.
Ada yang mengatakan bahwa agennya justru mengambil keuntungan.
Dari setiap premi yang diberikan setiap bulannya.
Pak Irfan melihat ini seperti apa?
Ya, agen itu mendapatkan remunerasi, mendapatkan.
Insentif dari premi yang dibayarkan oleh nasabah dalam bentuk komisi.
Istilahnya bukan keuntungan.
Tapi dia tidak menjelaskan yang sebenarnya kepada calon nasabah.
Karena mereka ditarget untuk mendapatkan nasabah.
Dan dengan nasabah yang mereka peroleh itu mereka mendapatkan komisi.
Jadi untuk mengejar komisi sebagai pendapatan mereka.
Mereka sering kali mengabaikan penjelasan yang sebenarnya.
Yang kita sering sebut sebagai mis-selling begitu.
Bukan saja mis-selling yang terjadi, bahkan misconduct.
Artinya tidak menggunakan cara-cara yang wajar.
Bahkan lebih cenderung mengecoh atau memanfaatkan ketidaktahuan nasabah. Begitu.
Oke, artinya ini yang harus.
Diperbaiki oknum oknum agen seperti ini begitu yang harus diperbaiki oleh manajemen asuransi.
Tapi kalau melihat kasus dari WH yang tadi juga Pak Irfan menyebut ini kayak puncak gunung es gitu.
Di bawahnya ternyata keluhannya cukup banyak yang timbul, banyak orang yang mengalaminya.
Kalau melihat di situasi pandemi saat ini dengan adanya peningkatan dan juga layanan kesehatan di Indonesia.
Bagaimana kemudian pihak asuransi bisa meningkatkan penetrasi asuransi?
Penetrasi produk asuransi di Indonesia, Pak Irfan?
Ya, sebetulnya dengan pandemi ini satu momentum peluang yang baik sekali.
Dan itu sudah terbukti kesadaran masyarakat membeli produk asuransi itu menjadi meningkat.
Itu terbukti dengan penjualan asuransi di kuartal 1 dan kuartal 2 ini.
Dan itu tercermin dengan semakin banyaknya unit link yang dibeli oleh masyarakat.
Tapi harus kita bedakan.
Produk unit link yang dibeli itu umumnya berasal dari golongan menengah ke atas.
Yang oleh karena pandemi ini tidak bisa membelanjakan uangnya, simpanannya.
Besar. Buktikan dengan laporan LPS, jumlah simpanan di golongan menengah atas semakin besar.
Sehingga mereka mengalihkannya ke produk asuransi.
Tapi di lapis bawah mereka membutuhkan uang tunai.
Sekalipun ada kesadaran.
Mereka hanya bisa membeli produk yang punya proteksi.
Nah, ini yang menjadi masalah.
Tapi secara keseluruhan ada peningkatan.
Oke, artinya tadi seperti yang Pak Irfan bilang.
Ada 14 hari bagi konsumen untuk mempelajari.
Jadi harus teliti, harus cermat bagaimana perjanjian asuransi tersebut.
Dan kalau berbicara soal pemenuhan hak dan juga kewajiban antara pihak penanggung dan juga tertanggung.
Artinya pihak asuransi dan juga konsumen atau nasabah.
Ini ada undang-undangnya yang menjaga begitu ya.
Jadi setiap geliat apa pun yang dilakukan di bawah undang-undang asuransi ini.
Dilindungi dengan hukum begitu, Pak Irfan.
Pak Irfan Raharjo, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Baik, terima kasih. Salam sehat, selamat malam.